Terletak di kawasan Sersan Bajuri, Parongpong, Lembang,
Nama tempat wisata edukasi ini adalah Jendela Alam.
Dan ketika datang, kita langsung disambut dengan udara pegunungan.
Yang segar dan suasana taman yang asri.
Memiliki luas 1,6 hektar di bagian depan.
Terdapat area permainan.
Sementara di belakang ada area hewan dan tanaman.
Saya dan Ein mulai dari belakang dulu.
Bersama-sama kita memberi makan ikan.
Lalu memberi makan kambing.
Setelah itu, kita bergeser ke area kandang kuda.
Di sana ada beberapa kuda yang ukurannya kecil.
Dan jinak untuk dielus-elus.
Ain jadi ingin naik kuda.
Dan ternyata kudanya bisa juga untuk ditunggangi.
Jadilah Ain naik kuda sambil mengelilingi area taman.
Beranjak ke area permainan, Ain ingin menjajal Flying Fox.
Tapi meskipun merasa tertantang,
Yang namanya anak-anak masih ada rasa takut.
Jadinya saya pun ikut menemani supaya dia merasa aman.
Setelah menggunakan peralatan keselamatan.
Kita harus naik tangga ke menara yang tingginya
Empat lantai.
dan kita bisa menemani kudanya
dan kita bisa menemani kudanya
dan kita bisa menemani kudanya

Kan pastinya ya.
Tapi karena barengan, kita pun meluncur dengan riang gembira.
Selain itu, masih banyak wahana permainan edukatif lainnya.
Menangkap ikan di kolam.
Dan memberi makan rusa.
Untuk harga tiket masuk,
Kita bisa membayar Rp25.000 per orang.
Lalu membayar lagi untuk setiap wahana.
Mulai dari 10 hingga 50 ribu rupiah.
Tapi pengunjung juga bisa membeli tiket terusan.
Dengan harga Rp130 atau Rp150.
Ein, gimana tadi, seru nggak?
Yang paling seru apa?
Naik kuda. Kenapa emang?
Karena bisa mengendarai kuda belok sana sini.
Mau main.
Oke, kita let's go, kita main lagi ya.
Kali ini saya dan Ein berkunjung ke kebun bunga begonia.
Yang terletak di Maribaya, Lembang.
Di gerbang masuk, pengunjung dipinjami topi berkebun.
Lalu kita langsung disuguhi warna-warni bunga.
Yang tertata dengan indah.
Dengan luas 1 hektar dan sekitar 300 jenis tanaman.
Sehingga anak-anak bisa mengetahui nama setiap tumbuhan.
Taman ini didominasi tanaman begonia yang bunganya berwarna merah.
Dan bisa berbunga sepanjang tahun.
Tidak hanya itu, bunga ini pun bisa dimakan.
Atau edible flower istilahnya.
Ain dan saya pun mencobanya dan rasanya ternyata cukup asam.
Selain jalan-jalan menikmati suasana,
Anak anak pun bisa diberi edukasi tentang bercocok tanam.
Saya dan Ain pun diajari teknik memindahkan begonia.
Ke pot yang lebih besar.
Nah, selain berwisata dan bermain,
Anak-anak juga bisa mendapatkan pengetahuan.
Rusman Rusmana, Lembang, Jawa Barat.